Jadi waktu Reva ngantarin aku ke pemotretan, Reva bawa motornya kencang-kencang banget, Mas. Jadi pas aku nyampe ke lokasi itu aku muntah-muntah. Jadi aku trauma.
Mas memang sudah menduga kalau dia bawa motor pasti suka ngebut ngebutan.
Biar nanti Mas akan tegur dia.
Biar dia jangan kebut kebutan ya.
Mas gak usah tegur Reva.
Kalau Mas tegur Reva nanti aku sama Reva jadi ribut, Mas.
Memang maksud aku memang dia bawa motor kencang-kencang.
Jadi aku nggak bisa ikut malam ini.
Ya udah, kalau kamu gak yakin Reva bawa mobil juga ngebut.
Kamu aja yang nyetir, kamu kan bisa nyetir sendiri.
Kamu jangan cari alasan lagi.
Mas tahu betul kamu pasti kaku.
Sikap kamu tidak tepat sehingga membuat Reva marah lagi.
Tapi kamu jangan khawatir, kamu harus tenang.
Karena Reva sekarang udah berubah.
Ya, dan ini adalah kesempatan buat kamu untuk bisa dekat dengan dia, iya kan?
Mas mau pergi ke kantor dulu.
tapi kamu harus tenang
Khawatir sebelum kamu berangkat.
Mas sudah ada di rumah.
Oke Mas, hati-hati di jalan.
Berubah jadi tambah nyebelin, Mas.
Ih, kayaknya seru ya.
Kalau seandainya kita ngedate bareng lagi.
Tapi gue maunya kita ngedate di puncak.
Kay, kalau nggak ke Bogor, ke mana kek yang jauh-jauh.
Biar gak kacau-kacau lagi kayak kemarin.
Kalian kan enak udah jelas pasangannya siapa.
Lo sama si Ian yang cupu itu.
Gue kan sama Haikal pasti gak tahu.
Udah lah, Sin. Lu sama Boy aja sih.
Kan dia masih ada.
Gue tuh sekarang pengen cari cowok yang bisa serius sama gue.
Dan menurut gue tuh Haikal orangnya baik-baik dan bisa diajak serius gitu.
Gak kayak si Boy yang playboy banget itu.
Ya udah deh kalau gitu nanti gue tanya Ian ya.
Yang sekarang dong.
Baby, kamu udah masuk kelas belum?
Tapi ini urgent banget ya.
Belum kok, emang kenapa?
Enggak sih, tadi sini nyuruh aku nanya.
Om.
nggak udah gak
Mau gak sama Cindy sebenarnya?
Aduh, kenapa dia nanya gue?
Apa karena dia tahu Haikal lagi mau PDKT sama Raya?
Ih, kamu dengerin aku gak sih?
Udah gak mau jujur lagi sama aku.
Kamu gak mau buka-bukaan lagi sama aku.
Gitu, gitu, gitu, gitu.
Mau kok, mau, mau, mau.
Iya, aku jujur.
Tapi aku juga minta maaf sebelumnya.
Haikal lebih suka sama Raya deh.
Oke, terus ayahnya gimana?
Rayanya juga kayaknya suka sih sama Haikal.
Raya minta temenin si Haikal ke bengkel.
Ya udah deh kalau gitu.
Kamu masuk kelas ya.
Ya jadi gitu.
Gimana sih si Raya?
Dia tuh makan temen banget.
Padahal dia tuh tahu.
Semua orang tuh tahu.
Kalau gue tuh nge-tag Haikal dari awal.
Lagian juga emang si Raya bukannya Mondi.
Oh iya, benar juga ya.
Tapi kayaknya nggak mungkin deh.
Si Mondi sama Haikal mau diselingkuhin sama Raya.
Ah, gak tau.
Raya tuh ya semenjak deket sama Reva jadi ngelunjak.
Padahal dia kan anak baru.
Beneran ya kok kayak tisu diambil sana sini mau gitu.
Oh, jadi gitu alasannya?
Pakai cara sok suci lagi gak mau balas dendam.
Semuanya gara-gara cewek doang.
Yang gue denger begitu, men.
Dia sampai sini.
Kita sidang rame-rame.
Ya udahlah, sabarlah, men, sabar.
Jangan main sidang dulu lah.
Kita nggak ada bukti.
Ya udah, kalau kalian mau, selidikin dulu.
Kalau emang terbukti.
Baru kita adil Mondi bareng-bareng.
yaudah kalian jangan pakai emosi lah
Lagi pada ngapain nih?
Punya mata gak sih lo?
Guys, gimana nih nanti kita jalan-jalan bareng lagi ya?
Tapi kita ke tempatnya yang jauh-jauh gitu.
Kayak Bogor, Puncak atau di mana.
kayak yang kemarin
Jangan lagi makanya.
Yaudah, lain kali hangout.
Kita ke Bandung aja.
Boleh, boleh, boleh.
Berarti semuanya transportnya gratis ya?
laya yang transfer ya
kenapa tuh dia
Sama temen sendiri.
Tega apaan sih?
Cindy tuh denger kalau lo tuh deketin Haikal.
Kan lo tau.
Si Cindy suka sama Haikal.
Dia ya gitu deh.
Ngerti kan ya?
Lo harus konfirmasi ya.
Emang bener kemarin habis pulang sekolah.
Lo minta Haikal anter lo ke
Bengkel, ha?
Tuh kan, lo tuh harus jangan minta sama Haikal dong.
Tahu sendiri Cindy sukanya sama Haikal.
Kita tuh ya sebagai teman harusnya jagain perasaan masing-masing.
Ih, mau gue ikutan?
Bersikap gitu sama gue sih?
Kalau menurut gue sih.
Karena mereka nggak tahu aja masalahnya apa.
Ya lagian Cindy belum tau apa-apa.
Udah sewot kayak gitu.
Harusnya nggak boleh kayak gitu kan?
Udah, lo santai aja.
Moga aja dia mau ngerti ya.
Kalian jangan pada jutek-jutek kayak gitu.
Gak asik ah.
Yang bikin gak asik tuh justru si Raya.
Lo jangan sewot-sewot kayak gitu.
Dengar nih kata-kata gue ya.
Raya ngelakuin ini semua.
Juga cuma buat bantuin Boy doang.
Ya boy yang minta sama dia.
Ih, nenek banget sih alasannya.
Lo tau gak?
Demi ketemu sama Raya aja.
Si Boy sampai rela nemuin Raya di rumah gue.
Supaya baik aja sama Haikal.
Karena dia gak mau kalau dia terus berantem sama Haikal.
Ya mungkin dia nggak mau kalau persahabatannya terancam.
Kok si Boy malah minta si Raya deketin Haikal sih?
Kasian Cindy tau.
Mungkin ya, mungkin.
Haikal suka sama Raya.
Wah, tapi berarti bener dong.
Pokoknya ampe ujung-ujungnya Haikal jadian sama Raya.
Gue gak bakal maafin Raya.
Gak usah ambil pusing.
Oke, itu gak asik banget.
Ya mendingan sekarang lo pada bantuin gue nih.
Malam ini gue rencana mau ngerjain istri bokap gue.
Bantuin gue ya.
Kok malem-malem sih?
Emang kita mau ngapain gali kuburan?
Ya elah Mel, itu kan ide dari lo juga.
Supaya gue bisa deket sama istri bokap.